Provinsi Jawa Barat baru saja memperingati hari jadinya yang ke-78 pada tanggal 19 Agustus lalu.
Wilayah yang memiliki banyak potensi di berbagai sektor, baik ekonomi, pariwisata, dan budaya ini terus berkembang.
Lewat sejumlah langkah strategis yang dilakukan pemerintah provinsi.
Seperti misalnya pembangunan infrastruktur yang modern dan terintegrasi.
Peningkatan kualitas kesehatan dan pendidikan hingga transformasi digital.
Nah, lalu seperti apa perkembangan Provinsi Jawa Barat selama 5 tahun terakhir ini?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil akan segera mengakhiri masa jabatannya pada 5 September 2023 mendatang.
Pria yang akrab disapa Kang Emil ini pun berhasil menorehkan berbagai capaian selama 5 tahun memimpin Provinsi Jawa Barat.
Di masa kepemimpinannya, pemerintah Provinsi Jawa Barat terus berupaya menghapus kesenjangan.
Serta menciptakan kesetaraan dan kesejahteraan bagi seluruh warganya.
Lewat sejumlah program yang dijalankan untuk mewujudkan Jabar juara lahir batin.
Capaian yang diraih Provinsi Jawa Barat terlihat dari sejumlah sektor.
Seperti infrastruktur, pendidikan, kesehatan, hingga transformasi digital dan reformasi birokrasi.
pemerintah provinsi jawa barat berupaya untuk mengembangkan kemampuan dan kemampuan
Berupaya keras menghadirkan akses pendidikan dan kesehatan sebagai layanan dasar utama.
Indikator kerja keras ini tampak dari usia harapan hidup yang terus meningkat dalam 5 tahun terakhir.
Data BPS mencatat pada 2018, UHH Jabar mencapai 72,66%.
Kemudian pada 2022, angka tersebut naik mencapai 73,52%.
Pendidikan pun menjadi fokus utama pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Dengan mendorong vokasi lewat program SMK Juara.
SMK menjadi salah satu konsentrasi dalam kepemimpinan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Mengingat angka pengangguran Jawa Barat paling besar disumbang oleh lulusan SMK.
Sejumlah program lain seperti bantuan biaya pendidikan tinggi dari APBD pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Melalui Dinas Pendidikan juga dilakukan untuk mencetak warga Jabar juara.
Tahun memimpin, Kang Emil berhasil memerdekakan 957 desa tertinggal.
Dan sangat tertinggal menjadi nol.
Salah satu program Jabar Juara yang mengakselerasi kemajuan desa adalah program Patriot Desa.
Patriot Desa berhasil menjadi salah satu program yang menopang peningkatan Indeks Desa Membangun atau IDM di Jawa Barat.
Dalam kepemimpinannya, Ridwan Kamil juga memusatkan program transformasi digital hingga ke pedesaan.
Provinsi yang indeks kompetitif digitalnya terbaik di Indonesia.
Provinsi dengan sebesar 50 juta, blank spotnya juga tinggal.
Ini menunjukkan bahwa semua kehidupan sekarang harus full digital.
Termasuk industrinya dengan otomasinya, dengan 4.0-nya, harus bersiap dengan revolusi AI dan sebagainya.
Ini tuh cepat banget, jadi industri jangan lelet, jangan lambat.
Jawa Barat ingin terdepan karena ada hubungannya.
Transformasi digitalnya cepat, maka pertumbuhan ekonominya juga melompat.
Upaya membangun ekosistem digital juga terbukti lewat lahirnya Jabar Super Apps, Sapawarga.
Sebagai platform yang memberikan kemudahan bagi masyarakat untuk mendapatkan informasi layanan serta menyampaikan aspirasi.
Aplikasi ini sukses membantu proses penanganan bantuan sosial COVID-19 hingga perapihan data penerima bantuan korban gempa Cianjur.
Satu, kalau kebanyakan apps itu bikin pusing, maka Jawa Barat bikin namanya Jabar Super Apps.
satu aplikasi satu aplikasi
Satu aplikasi untuk ratusan urusan-urusan yang ada di Jawa Barat.
Kemudian kita punya 80-an anak-anak muda yang keren, yang pintar, cerdas, jago coding.
Kita bikin di dapur digital Jawa Barat namanya West Java Digital Service.
Setiap problem kita selesaikan dengan inovasi-inovasi digital.
Cara itulah yang membuat Jawa Barat juara.
Transformasi digital juga menjadi kunci kesuksesan pemerintah Jawa Barat.
Dalam melakukan reformasi birokrasi.
Pemda Provinsi Jabar melakukan reformasi birokrasi dengan menerapkan sistem merit.
Dalam manajemen aparatur sipil negara.
Selain transformasi digital, pemerintah Provinsi Jawa Barat juga melihat pembangunan infrastruktur.
Sebagai kunci pertumbuhan ekonomi daerah dalam menciptakan keadilan dan kesetaraan bagi masyarakat.
Serta mengurangi tekanan pada beban lingkungan hidup.
Adapun salah satu program unggulan Ridwan Kamil dalam memberikan pelayanan dasar.
Akan kebutuhan infrastruktur di Jawa Barat, di antaranya adalah program Jalan Mulus atau kerap disebut Jamu.
Meski anggaran sempat terganggu akibat penanganan COVID-19.
Setiap tahunnya, program ini memastikan kondisi jalan dan jembatan di Jabar tetap prima.
Upaya pemerataan dan pertumbuhan ekonomi yang didorong di era Ridwan Kamil ini.
Membuahkan lebih dari 165 ribu penduduk miskin di Jawa Barat pada periode Maret.

Berhasil keluar dari garis kemiskinan.
Selama 5 tahun kepemimpinan Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil.
Seluruh kekuatan serta keunggulan yang dimiliki Jawa Barat dikolaborasikan.
Menjadi daya untuk kemudian melahirkan beragam upaya dan inovasi.
Guna menjadikan program Jabar Juara nyata dan terasa.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat terus berupaya menghapus kesenjangan.
Dan menciptakan kesetaraan dan kesejahteraan bagi seluruh warganya.
Puluhan program dan ratusan subprogram dijalankan untuk mewujudkan Jawa Barat juara lahir batin.
Seluruh kekuatan serta keunggulan Jawa Barat dikolaborasikan menjadi daya.
Untuk melahirkan beragam upaya dan inovasi guna menjadikan program Jabar Juara nyata dan terasa.
Lalu seperti apa ringkasan kinerja pemerintah Provinsi Jawa Barat?
Di bawah kepemimpinan Gubernur Ridwan Kamil.
Ini yang sudah ada bersama saya di studio, kita akan lihat.
Baik, Mbak Desi Anwar.
Selamat datang di studio saya.
Ketemu lagi. Iya.
Dan saya sebenarnya kita sudah berkenalan cukup lama mengikuti karirnya Kang Emil.
Sejak menjadi wali kota dan tidak terasa 5 tahun waktu sudah lewat.
Dan tentu saja banyak sekali yang telah dilaksanakan.
Kang Emil, Provinsi Jawa Barat seperti kita ketahui paling padat populasinya sekarang.
Juta dengan kalau tidak salah 18 kabupaten.
Pencoblosnya naik 2,5 juta.
Ini merupakan suatu provinsi yang penuh dengan kompleksitas, tapi juga memiliki potensi yang cukup besar.
Dan penyumbang dari segi ekonominya yang lumayan tinggi.
Nah, Kang Emil ketika menjadi gubernur punya banyak cita-cita, SDG goals-nya katanya harus dipenuhi waktu itu.
Dan juga meningkatkan kesejahteraan.
Dari selama 5 tahun ini prioritas apa dan kira-kira mana program-program yang begitu banyak?
Yang dirasakan paling berhasil, paling kena, dan paling memberikan pengaruh pada masyarakat?
Ya, jadi pembangunan itu kan multidimensi.
Sehingga kalau dibahas itu pasti banyak aspeknya.
Selama 5 tahun tidak terasa, saya dilantik 2018.
Akan mengakhiri di 5 September 2022.
Tidak lama lagi.
Tidak lama lagi, alhamdulillah.
Dan ada COVID juga waktu itu.
Nah, memori terbesar kita adalah ujian COVID secara kesehatan dan juga secara ekonomi.
Tapi pencapaian kami, alhamdulillah kami menerima 549 penghargaan.
549, baik domestik maupun.
Dan luar negeri.
Artinya ada 549 perubahan.
Jadi banyak sekali.
Mungkin nggak cukup ini untuk.
Kalau saya terangkan satu orang semenit bisa 9 jam.
Jadi kalau ditanya mana pencapaian, saya harus memilah dari perubahan itu.
Tapi yang paling utama kan tujuan dari negara ini dibangun kan adil makmur.
Kita fokus pada kemakmuran lah ya.
Nah, salah satu yang paling saya banggakan, Mbak,
Saya berhasil menghilangkan 1.000 desa miskin.
Dalam hanya waktu 4 tahun.
Melalui program-program namanya Gerbang Desa, Gerakan Membangun Desa.
Kita menggunakan transformasi digital.
Kita lahirkan konsep desa digital.
Artinya di desa sekarang udah setara kota.
Koneksinya sudah lancar.
Kemudian HP dipakai sebagai alat produksi.
Bukan lagi alat komunikasi.
Nyiram tanaman pijit HP.
Dan menyiram tumbuhan, ngasih makan ikan, bertani dan sebagainya.
Sudah ada aplikasinya semuanya.
Kemudian kita juga penurunan kemiskinannya terbesar di Pulau Jawa.
Tahun terakhir 182 ribu warga miskin naik status.
Tidak miskin lagi kan.
Jadi per minggu kita hilang warga miskin 3.500 naik kelas.
Makanya walaupun penduduk 5 juta, kemiskinan kita kan di angka
Juta hampir. Ya, 50 juta.
Kemiskinan kita kan di angka 7, sekian persen.
Jadi artinya penduduknya banyak tapi kesejahteraan.
Kemudian di angka ini ekonominya Jawa Barat alhamdulillah tertinggi.
Sepulau Jawa kan.
Melebihi rata-rata nasional baik tahun lalu maupun semester.
Lalu kalau tidak salah 5,45% ya.
Kemudian sekarang 5,3 sekian.
Investasi sebagai ukuran ekonomi kita selalu ranking terbaik 5 tahun terakhir.
Dan pecah rekor tahun lalu 175 triliun.
Di mana 1 triliun itu membawa 1.000 lapangan pekerjaan.
Nah, kombinasi performa ekonomi ini ditunjang oleh infrastrukturnya dianggap paling lengkap.
Pak Jokowi pernah menyampaikan pembangunan jalan tol paling banyak kan di Jawa Barat.
Kemudian kereta api cepat.
Apa kabar itu?
Oh, dalam hitungan hari-hari ini sudah bisa dipergunakan.
Dan ini pasti akan ada multiplier effect-nya, itu yang diharapkan ya dengan adanya.
Mengkompres waktu, maka ekonomi akan berlipat-lipat ya.
Kemudian juga dalam ekonomi infrastruktur juga indeks produktivitas warga Jawa Barat ini tertinggi se-ASEAN. Ya.
Namanya ICOR Index yang mengukur produktivitas waktu terhadap produksi barang.
Nah, jadi kalau dari sisi ekonomi, alhamdulillah.
Beras pun kita swasembada 1,3.
Juta ton per tahun kan.
Ya, Jawa Barat ini penyumbang ya.
salah satu lumbung beras di situ
Kita menambahi 60 ribu hektar areal panen baru.
Jadi untuk semua ukuran makroekonomi, performa ekonomi kita sedang luar biasa baik.
Walaupun tadi 2 tahun terkena COVID. Jadi Mbak
Kalau nggak ada COVID kita bisa lebih melompat lagi.
Dan luar biasa ketika kita COVID kan pertumbuhan tentu saja jatuh.
Tapi sekarang sudah kembali ke sebelum COVID atau sudah melewati?
Lebih tinggi malah.
Lebih tinggi ya.

lima empat puluh lima itu lebih tinggi
Itu luar biasa sekali.
Ini bisa dikatakan suatu prestasi.
Mbak Desi kalau jalan-jalan ke Jawa Barat ya, semua orang happy picnic, sibuk ini, olahraga apa kan.
Dari dangdutan di desa sampai konser dewa di stadion-stadion penuh, Mbak.
Jadi orang ada bouncing ekonomi, 2 tahun diem kan.
Jadi saya mensyukuri di akhir jabatan ekonomi bagus, penghargaan banyak, alhamdulillah.
Iya, dan ini terus terang ya kita harus akui karena ini merupakan angka data yang kita tidak bisa pungkiri. Tapi
Iya, pakai data.
Tapi ini kan sekarang jadi gubernur ya setelah 5 tahun.
Dulu ketika menjadi wali kota kan punya wish list kalau supaya kerja sama kolaborasi dengan.
Gubernur dan antara kabupaten dan kota itu kan.
Ini bagaimana pengalaman pribadi Kang Emil selama 5 tahun ini mengurus suatu provinsi yang luar biasa.
Saya wali kota Bandung, ya, ngurusi dua.
Lima juta.
Dulu momen ketemu bupati wali kota nggak ada formatnya.
Waktu saya gubernur saya bikin namanya Kopi Darat.
Setiap 4 bulan, maaf 3 bulan, itu 27 wali kota bupati kumpul sama saya.
Piknik bareng, seminar bareng, mengedukasi tentang isu-isu reformasi ini.
Jadi harmonis, Pak, sangat harmonis karena gubernurnya proaktif ngumpulin secara fisik ya para bupati wali kota itu.
Sehingga arah geraknya itu sama.
Sehingga kalau ada masalah selesaiin pas ketemu tiap 3 bulan itu.
Tiap 3 bulan, jadi ada kopi.
Makanya Jawa Barat juga tercatat provinsi yang anggaran bantuan ke kabupaten kotanya terbesar.
Saya Jawa Barat juga satu-satunya provinsi yang ngasih dana desa misalkan. Ya.
Kan dana desa itu biasanya hanya dari menteri desa dan bupati.
Kalau Jawa Barat, gubernurnya juga ngasih 3,5 triliun.
Makanya tadi 1.000 desa miskin dalam 4 tahun hilang jadi nol.
Dan hubungan dengan kabupaten sampai ke tingkat itu sangat sangat ini ya.
Dan dari segi pemerintah ini leadership selama ini Kang Emil yang diterapkan.
Karena saya lihat ini kan Jawa Barat ini.
Luar biasa kompleksnya ya.
Dan apalagi dengan jumlah populasi yang begitu besar.
Ini dari segi masalahnya juga saya lihat banyak ya.
Dari terutama misalnya masalah lingkungan hidupnya.
Kita kan punya target untuk zero emission dan lain sebagainya.
Kang Emil, bagaimana yang aspek itu?
Karena ini merupakan salah satu Kita bicara aspek lingkungan ya.
Aspek lingkungan itu Jawa Barat komitmen untuk renewable energinya paling tinggi.
Rencana Umum Energi Daerah.
Bukan dari batu bara atau bakar-bakar solar kan begitu.
Jadi sudah jadi percontohan.
Saya mewajibkan atap-atap pabrik pakai solar cell.
Kita membangun the biggest solar panel project di ASEAN itu di Danau Cirata kan.
Yang bulan Oktober akan diresmikan Bapak Presiden.
Jadi kita sudah begitu.
Kemudian untuk lahan kritis saya sudah berhasil menghijaukan 80 ribu hektar.
Lahan yang dulunya gunung.
Rata-rata di mana ini lokasinya?
Merata di seluruh Jawa Barat.
Pak Presiden bilang, "Pak Gub, kita tanam 25 juta."
Saya bilang, Pak Presiden, saya mau 50 juta berani.
Ternyata hasil akhirnya 83 juta pohon berhasil.
Sungai waktu itu kan.
Sekarang sudah lightly polluted.
Ikan-ikan hidup lagi.
Dan industri-industri di
Makanya saya dikasih award oleh Pak Jokowi.

Ini salah satunya dari Pak Jokowi.
Untuk mempresentasikan kemajuan Citarum di COP26 waktu di Glasgow.
Ternyata krisis lingkungan itu bisa cepat kalau kolaborasi.
Nah, itu dia.
Yang penting kolaborasi dan juga satu.
Ikutan, polisi ikutan.
Kita sudah ke pengadilan.
50-an kasus, Mbak.
Industri-industri yang mengotori sungai.
Kita tuntut sampai pengadilan.
Nggak hanya himbauan-himbauan edukasi ya.
Tapi penegakan hukum juga kita lakukan.
Oke, kita break sebentar.
Emil, kita sudah tahu ya.
Paling tidak highlight dari prestasi.
Bagaimana dan apa yang dilakukan.
Mungkin perlu lebih detail lagi.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Kita membahas capaian-capaian Provinsi Jawa Barat.
Dalam menciptakan kesejahteraan bagi masyarakatnya.
5 tahun terakhir.
Sebentar lagi akan selesai menjabat.
Persisnya tanggal berapa? 5 September.
Setelah itu saya mau keliling dunia.
Setelah itu mau relax relax.
Visi Jabar Juara.
Lahir batin maksudnya apa?
Juara itu to be.
Membuktikan kata itu.
Tapi juga SDM.
Spiritualitas gitu kan kita urus.
Jadi ada 9 jalan tol.
Ada kereta api cepat.
Tadi juga ada pembangunan. 28.
Belasan penataan situ.
Kita membangun satu desa satu penghafal Quran.
Kita membangun Masjid Al Jabar.
Terbesar di Indonesia.
Kita ada program.
Keumatan, satu pesantren.
Dalam 5 tahun sekarang punya bisnis.
Yang dulunya selalu minta proposal.
Buat kegiatan, sekarang mereka sudah.
Mandiri. Ada yang punya pabrik sabun, pabrik roti.
Dan ini sudah terdata.
Dan tertata lah semua pesantren.
Baik, saya kirim ke luar negeri pameran.
Bagaimana tadi disebutkan bahwa.
Pertumbuhan kan memang meningkat ya.
Sumber-sumber pertumbuhan sehingga mencapai lima.
Dan mungkin 5,3 sekian persen tahun ini.
Ini mayoritas dari mana asalnya pertumbuhan?
Investasi kan kita tertinggi.
Investasi rata-rata.
Dari mana, baik domestik maupun dari luar?
Saya bahagianya, Mbak.
Sekarang udah almost 50-50, Mbak.
Dengan internasional udah hampir sama.
Jadi jangan underestimate.
Maaf ya, jangan mengidentikan seolah olah investasi selalu luar negeri ya.
Kita yang lokal aja tuh banyak.

Internasional tertinggi itu dari Tiongkok, kemudian Singapura.
Itu lebih apa ke infrastruktur ya mereka?
Yang terpenting Jawa Barat itu sebenarnya ekonominya itu UMKM.
Tapi dia provide lapangan pekerjaan mayoritas di Jawa Barat.
Jadi saya sebenarnya bangga, inilah yang kita sebut ekonomi Pancasila.
Mayoritasnya bukan konglomerasi, Mbak.
Ekonomi itu justru kelas menengah.
Ekonomi tengah dan ekonomi kecil.
Yang kelas rumahan apa.
Dan justru bisa lebih memperkuat ya dari.
Anti krisis karena kita berdagang dengan diri sendiri.
Dengan rupiah, jadi tidak akan terlalu.
Dari segi pedesaan ini kan biasanya sumber kemiskinan.
Tadi sudah disebut ada 1.000 desa yang naik kelas lah.
How? Desanya itu diapain?
Kang Emil, dan bagaimana caranya sehingga ini di luar dana desa.
Misalnya atau.
Pertama anggaran.
Kan satu-satunya provinsi yang ngasih anggaran.
Yang lain kan hanya bupati.
Jadi Jawa Barat itu tiga pintunya.
Pintu dari menteri desa, pintu dari bupati, pintu dari gubernur.
Kemudian yang kedua, revolusi digital.
Semua sekarang bercocok tanam, berkomunikasi, jualan.
Udah seperti di kota menggunakan e-commerce.
Saya lahirkan namanya petani milenial.
Nah, itu dia.
Masih jalan sampai sekarang?
Oh, yang daftar banyak sekali.
Saya sudah wisuda hampir 6.000 petani milenial.
Yang di wisuda itu syaratnya satu.
Kalau income-nya masih income desa, belum saya wisuda.
Saya suruh kerja setahun lagi.
Karena kuncinya adalah untuk membuktikan bahwa desa also is a future.
Desa itu masa depan.
Asal Anda connect ke teknologi, cara produksinya dengan teknologi.
Maka income Anda bisa setara Bandung, setara Jakarta atau Surabaya.
Maka slogannya tinggal di desa, rejeki kota, bisnis mendunia.
Jadi saya punya bukti 6 ribuan anak muda sekarang sukses jadi petani dengan usia milenial mereka.
Dan ini sustainable ya, mereka memang akan terus menerus saja di petani, bukan hanya program sesaat.
Pasca Covid membuktikan tiga ekonomi yang bertahan saat Covid adalah kesehatan, pangan, dan digital melompat luar biasa.
Kalau dari kesehatan itu sendiri bagaimana sekarang ini?
Ini kan sebagai akses untuk masyarakat ya.
Apa yang setelah COVID ini?
Kalau kesehatan fokus kita ke stunting sekarang.
Pasca Covid kan stunting.
Karena kita tahu dalam 20 tahun Indonesia akan menjadi negara superpower nomor 4.
Mas.
Stunting Jawa Barat.
Jadi kasus stunting masih ada ya di
Masih, semua masih ada di Indonesia.
Nah, kalau itu berhasil kesehatan, kita OTW lah ya menuju negara superpower.
Tapi COVID juga mengajarkan ternyata infrastruktur rumah sakit kita ini sedikit, puskesmas kita sedikit.
Maka sekarang saya lagi banyak bangun rumah sakit.
Khususnya di mana?
Di seluruh daerah.
Jadi jangan semua ke Bandung, jangan semua ke Bekasi atau ibu kota.
Jadi sekarang kita bangun dengan namanya public private partnership.
Jadi uangnya bukan dari pemerintah, uangnya dari swasta.
Tapi kita kasih target.
Jadi kesehatan membaik, alhamdulillah, stunting juga terbaik.
Nanti diharapkan, makanya usia harapan hidupnya juga naik.
Iya, nah, Kang Emil, ini kan penciptaan lapangan kerja tadi yang paling penting lah istilahnya.
Karena dengan pertumbuhan yang kalau ingin pertumbuhannya lebih tinggi tentu saja lapangan kerja yang diciptakan kan semakin banyak.
Ini ada 182 ribu tadi yang keluarlah dari angka.

Mengurangi kemiskinan itu selalu tiga. Yang super ekstrim miskin kita kasih subsidi. Ya, BLT langsung. Karena
BLT karena mereka nggak bisa hidup tanpa uang negara kan.
nah sambil tahap dua yaitu mengurangi kemiskinan itu selalu tiga yang super ekstrim miskin kita kasih subsidi
Kedua, yaitu melatih skill supaya tangan di bawah mereka minimal bisa kerja dengan skillnya.
Yang ketiga, entrepreneurship. Jadi kita urutannya dari tangan di bawah, super miskin.
Kemudian menjadi karyawan atau kerja di orang, ada skillnya, bisa hidupnya kan berarti dari gaji gitu kan.
Nah, yang ketiganya adalah entrepreneurship.
Dan saya bangga kenaikan.
Entrepreneurship melompat, terukur dari izin usaha di Jawa Barat dari hanya 4.000 sampai 8.000 per tahun.
2 tahun terakhir naik ke 20 ribuan, Mbak. Daftar usaha-usaha yang dihadirkan di data kita kira-kira begitu.
Nah, jadi kemiskinan Jawa Barat itu.
Plus ini ada yang ide menarik. Saya mau bikin teori namanya indeks zakat. Ya, zakat itu umat muslim.
Dari pendapatannya untuk keumatan, untuk duafa.
Kita 2022, Mbak, target itu hanya 1,3 triliun.
Ternyata dapat mencapai berapa?
Mencapai 2,5.
Jadi di atas target.
Target 1,3 terkumpul 2,5.
Berarti apa? Berarti kan mayoritas Muslim Jawa Barat ekonominya sejahtera.
Karena orang yang bayar zakat melompat.
Nah, jadi itu salah satu kenapa di Jawa Barat kemiskinan turun.
Gak hanya uang negara yang berputar menolong kemiskinan.
Tapi dana-dana pribadi masyarakat dari sendiri juga.
Maka saya punya klinik gratis dari uang zakat itu.
Sekarang lagi bikin rumah sakit gratis.
Nggak usah pakai kartu-kartuan selama Anda manusia.
Ya, Anda dilayani lah kira-kira.
It's very beautiful. Jadi kombinasi negara.
Dengan anggarannya dan masyarakat.
Itulah yang menurunkan 3.500 orang miskin hilang per minggu.
Makanya juara lahir batin itu.
Lagi kelihatan sumringah sekali ini.
Beban jabatannya sebentar lagi akan di.
Belum lagi kita juara olahraga loh.
PON dua kali berturut-turut.
Juara di Jawa Barat, 2021 juara di Papua.
Tahun depan insya Allah juara lagi di mana?
Di Aceh, Sumatera Utara.
Kita break sebentar.
Kang Emil, masih cukup panjang percakapan kita kali ini.
Jangan ke mana mana dulu, Insight with Desi Anwar masih akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Di studio saya ditemani Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Kang Emil.
Sudah 5 tahun menjabat, sebentar lagi akan turun tahta katanya.
Jadi mau ke mana? Jalan-jalan dulu, istirahat dulu.
Dan merasa bahwa kerja yang selama ini dilakukan.
Karena 10 tahun kan nggak ada libur, Mbak.
Jadi momennya hanya jeda sekarang setelah tanggal
Tapi apa pun itu harus dinikmati lah, disyukuri.
Dan pemilihan gubernur berikutnya masih satu.
Masih lama, lagi, bulan November tahun depan.
Tadi ada data memang dan angka tidak bisa bohong lah.
Karena achievement itu, prestasi itu ada.
Dan tadi 549 penghargaan ini kan pasti ada inilah, ada dasarnya.
Yang saya ingin mungkin lebih fokus.
Karena ini merupakan kunci dari pertumbuhan ekonomi di Jawa Barat juga.
Tapi juga ini dalam menciptakan lapangan kerja.
Tapi juga meningkatkan kualitas SDM ini UMKM ya. Tadi.
Nah, UMKM itu kan UMKM kan banyak sekali kan level.
Ada yang ya mungkin jualan kaki lima.
Tapi ada juga yang startup dan lain sebagainya.
Ini coba ada gambaran profil dari UMKM itu.
Jadi benar-benar mikro ya.
Menengah dan kecil, kira-kira begitu.
Kemudian salah satu strategi kita adalah going digital.
Karena sekarang pasca Covid kan semua usaha dipaksa, Mbak.
Untuk paham jualan secara online.
Ada yang konvensional jualan pakai medsos kan.
Ada yang canggih jualannya ke e-commerce gitu.
Nah, salah satu yang kita lakukan adalah untuk UMKM.
Jadi pusat digital desa.
Kebetulan kerjasama sama Tokopedia, sama Shopee.
Kita ada 5.300 laptop.
Kita kasih ke 5.300 desa.
Itu pasti maksudnya kerjasama dengan Ya, kerjasama dengan mereka.
Sehingga warga desa dilatih jualan tidak hanya door to door di desanya.
Tapi jualan se-Indonesia.
Ada satu sabun misalkan, mereknya Mencrang, sabun cuci.
Dia 5 juta sebelumnya door to door per bulan.
Sekarang 100 juta, Mbak.
Hanya gara-gara mengubah teknik berdagangnya ke e-commerce.
Kalikan semua bisnis.
That's how powerful kan.
Kedua, kita bikin kampus ekspor.
Bahwa UMKM itu kamu jangan jualan.
Di sepanjang mata memandang aja.
Kamu juga bisa ngekspor loh.
Jangan membayangkan ekspor itu gede-gede gitu ya.
Sekarang UMKM bisa ekspor dengan e-commerce.
Itu kita bikin kampusnya.
Namanya Kampus Ekspor UMKM.
Kemudian, nah ini ada OPOP.
Kita kasih modal ada yang 50 juta.
Ada yang 200 juta.
Kita kasih skalanya.
Dan hasilnya kelihatan.
Hasilnya 5018 new business were born gitu ya dalam proses ini.
Nah, itu adalah contoh dukungan.
Dan inilah yang saya sebut ekonomi Pancasila.
Ada satu kata namanya kompetisi.
Kalau ekonomi Pancasila ada kompetisi, ada kooperasi.
Yang melahirkan keadilan.

Di sini akses untuk terhadap modal dan lain sebagainya juga.
Makanya di dunia boleh krisis.
Kita enggak, karena.
Mayoritas ekonomi kita bukan skala korporasi.
Tapi kita kan juga mau mereka naik kelas kan.
Dan pelan-pelan naik kelas tadi dibimbing oleh kita sesuai dengan skalanya.
Bahkan saya punya program untuk UMKM itu.
Selain kredit KUR ya.
Ini tanpa bunga, tanpa agunan.
Asal berlima, ini super mikro nih, Mbak.
Berbasis rumah ibadah bisa.
Daftarnya di masjid, di gereja untuk Kristiani dan lain-lain.
Nah, jadi kita penetrasi semua elemen itu.
Di UMKM kita latih menggunakan QRIS untuk bayarnya itu digital.
Jadi kalau ke pasar-pasar di Jawa Barat udah mulai terlatih.
Orang nggak pakai cash lagi. Iya, dan sekarang
Belinya udah pakai HP aja.
Demografinya kan sekarang masih kebanyakan anak-anak muda kan.
Makanya petani milenial dan lain sebagainya.
Mereka biasanya tidak gaptek lah, sudah biasa.
Dengan gadget dan lain sebagainya.
Indeks kompetitif digital Jabar itu kedua setelah Jakarta.
Tapi untuk dibandingkan provinsi yang banyak desanya.
Kita nomor satu kan.
Kalau Jakarta kan kota semua.
Nah, jadi blank spot kita itu dikit, Mbak.
Ke mana pun Mbak pergi, ke gunung ke mana, relatif ada koneksi.
Nah, koneksi itu dasar awal kita berekonomi digital.
HP di UMKM bukan lagi alat komunikasi tapi alat produksi kan.
Ngasih makan ikan lele, pencet HP.
Ngasih nyiram tanaman pijit HP.
Drone terbang pupuk cair pakai HP.
That's the new way yang kita lahirkan selama 5 tahun.
Tapi ini rata di antara semua 18 kabupaten dan 9 kota ini.
Atau ada yang mungkin laju pertumbuhannya dan kreativitasnya jauh di
Saya kasih award level provinsi.
Jadi penghargaan-penghargaan itu tidak hanya di level kementerian, tapi
Gubernur sekarang saya bikin tradisi.
Jadi Anda terbaik level provinsi, Anda terburuk level provinsi.
Itu ada indeksnya. Siapa?
Nah, terus kita kasih namanya hibah kompetitif, Mbak.
Jadi Anda harus berprestasi dulu kalau minta duit gubernur gitu.
Jadi kita nggak ngasih-ngasih gitu, terus hilang, nggak ada KPI-nya, nggak bisa.
Jadi semangat kompetitif.
Siapa yang
Anda harus berprestasi, harus meyakinkan, baru saya kasih uang.
Nah, ini berhasil stick and carrot lah ya.
Ditambah 3 bulan sekali kita ketemu kan.
Nah, itulah kunci komunikasi yang baik, strategi yang terukur, kan begitu ya.
Hasilnya walaupun kami the biggest population 50 juta.
Tapi yang paling shining di 5 tahun terakhir ini kabupaten mana?
Kang Emil atau kota mana.
Yang sering mendapatkan award yang kalau di.
Paling banyak Kota Bogor, Pak Bima Arya saya kira baik kerjanya, luar biasa.
Siapa lagi yang best
Kemudian Sumedang, Sumedang itu di bawah Bupati Pak Doni juga transformatif, luar biasa.
Kemudian di Karawang, Ibu Selika juga bagus, Pangandaran booming sekarang, telah kita dukung juga.
Penganggurannya terkecil.
Se-Jawa Barat gitu kan banyak.
Dan ini kalau dari segi SDM-nya, ini kan kita kenal ya, Jawa Barat banyak inilah orang-orang pinternya, orang kreatifnya, pendidikannya juga bagus.
Banyak universitas dan lain sebagainya. Apa dari segi pendidikan yang selama 5 tahun ini justru lebih meningkat, Kang Emil?
Ya, di zaman saya memberi hampir gratis.
Uang sekolah lah ya, yang sebelumnya tidak dilakukan. Jadi kita tiap tahun 1,7 triliun digelontorkan supaya uang sekolah bisa digratiskan. Walaupun belum bisa mengcover semua, itu satu.
Kedua, SMK, sekarang saya ubah Mbak, SMK itu kurikulumnya, kurikulum industri. Jadi nanti sudah ada SMK Microsoft, SMK Shopee, berdasarkan brand aja. Match gitu ya.
Saya ajak brand-brand itu untuk mengubah.
yang ada di mana
Yang ada di.
Industri, sok ajarin aja lah di sekolah kami.
Kan SMK tujuannya untuk lapangan pekerjaan kan.
Nah, jadi kami lakukan itu untuk SDM kita.
Kemudian juga kita ada beasiswa, tidak hanya dari LPDP, tidak hanya dari nasional, level gubernur juga ngasih beasiswa ke anak-anak sekolah sampai S3.
Jadi karena indeks sarjana kan harus kita tinggikan.
kemudian juga sekolah sekolah nah yang saya banggakan juga ada sekolah perempuan
Yang saya banggakan juga ada sekolah perempuan.

khusus emak emak namanya sekopercinta
Sekolah perempuan capai impian dan cita-cita.
Kurikulumnya seru dari how to make money, dari bikin keharmonisan psikologi sampai deteksi radikalisme saya ajarin.
Terus kalau lulus kita wisuda, Mbak, biar mereka bangga.
Jadi ada yang ibu-ibu suka ngangon.
Kambing ya.
Kambingnya diparkir dulu, dia belajar semangat, ada videonya lucu di Bogor.
Pas lulus saya wisuda, Mbak, kayak pakai toga gitu. Jadi bangga.
Sudah hampir lebih dari 50 ribu emak-emak Jawa Barat lulus lewat sekolah Koper Cinta itu.
Nah, kepada mereka yang tidak dapat akses formal, Koper Cinta tadi contoh ya, itu akses informal.
Iya, dan ini ada di seluruh provinsi nanti.
Jawa Barat ada.
Kita istirahat sebentar, Kang Emil, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, saya masih ditemani Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Kang Emil, tadi selama tiga segmen kita bicara yang bagus-bagus saja. Kelihatannya Kang Emil juga begitu bahagia. Ini sehat ya.
Ternyata kuncinya adalah.
Ada stres sama sekali ya?
Ada banyak, Mbak. Saya ujian COVID, ditinggal anak, meninggal dunia. Ah, banyak lah, Mbak. Cuman nggak saya tampilkan. Jadi ternyata kunci terberat pemimpin itu di mentalitas.
Semua kesedihan, semua keraguan nggak perlu diperlihatkan ke publik. Yang muncul ke publik wajah sumringah, wajah optimis. Tapi kan saya manusia juga.
Iya, tapi cara-cara melepas stres, melepas ini memang banyak tragedi kan.
Ketemu keluarga energinya. Kedua, saya hobinya motoran, keliling kampung-kampung, ke gunung, itu menyenangkan sekali.
Tapi nggak merusak taman orang kan?
enggak itu mah
Ini mau ke jalan-jalan normal aja.
Oke, Kang Emil tadi memang sudah bagus-bagus angkanya dan ya 549 inilah awards atau penghargaan. Sekarang yang mungkin yang masih harus yang kurang. Kurang, ya.
Kita mulai mungkin dari aspek sosialnya, mungkin bagaimana tadi disebut untuk radikalisasi dari segi keharmonisan, keragaman, toleransi, apa yang
Tantangan, gini, saya kan lakukan survei ya.
Tentang indeks toleransi kita, hasilnya bagus.
Ada dan bagus. Cuman kan di era medsos sekarang, viral viral negatif itu kan gampang. Dan isu misalkan radikalisme atau intoleransi itu kadang-kadang memang masih ada terjadi tapi di level RT gitu, Mbak.
Bukan di level kebijakan, bukan di level skala besar.
Nah, jadi kita harus terus meningkatkan itu.
Kemudian yang kedua dari sisi sosial itu menurut saya tingginya berita hoax ya yang hadir di era digital ini.
Dan akan semakin lagi ini kalau.
Jadi tantangan saya lagi mikir kenapa di sisi lain transformasi digital ini melompatkan segala urusan menuju lompatan.
Di sisi lain kan ada cyberbullying, itu jadi tantangan kan.
Kemudian ada penipuan online.
Pun pindah ke online.
Nah, itu sebenarnya yang pinjol.
Dan judi online dan lain sebagainya itu juga problem.
Yang berhubungan dengan digital.
Itu jadi tantangan saya.
Dari sisi sosial. Kalau dari sisi infrastruktur.
Itu adalah transportasi.
Publik di perkotaan.
Karena lembaga pengelola.
Perkotaannya baru terbentuk, jadi belum bisa.
Saya deliver terlalu banyak dalam 5 tahun.
Tapi saya udah ketemu Pak Jokowi.
Beliau komitmen, misalkan.
Cekungan Bandung Raya ya, yang lima kota.
Akan didukung oleh beliau.
Kalau boleh saya introspeksi lah ya.
Dan tantangan buat gubernur.
Meningkatkan infrastruktur khususnya.
Di public transport. Kalau jalan tol saya kira.
Tapi kalau public transportasi kami masih.
Kalau ke arah EV kan nanti kan targetnya.
Kan harus ada ini ya EV.
Itu sudah dilakukan.
Saya ini public figure pertama.
Gubernur pertama yang udah pakai.
Udah 3 tahun lebih, Mbak. Oke.
Masih EV yang jadul aja.
Yang lama. Baru ada kebijakan.
2 tahun kemudian Pak Presiden kan.
Mengarahkan pejabat pakai EV.
Kebetulan industri otomotif.
Kan ngumpulnya di Jawa Barat.
Maka industri EV juga di Jawa Barat.
Baterainya di Jawa Barat. Tapi EV.
Saja tidak cukup. Saya.
Punya konsep bagaimana.
Hidup ini lebih berkualitas.
Maka provinsi pertama.
Yang mengeluarkan kebijakan.
Itu adalah Jawa Barat.
Udah 4 bulan lah, Mbak. Jadi.
Kepada PNS, ASN.
Yang tidak ada interaksi dengan publik.
Award untuk kerja di rumah.
3-2, 3 di rumah,
Di kantor ada 41, 4 di rumah.
Di kantor untuk.
PNS yang kinerjanya baik.
Apa yang terjadi? Stres berkurang.
Karena tidak ada commuting.
Bensin juga tidak ada.
Karena tidak ada pergerakan.
Karena di Jakarta, Jabodetabek ini.
Arahan dari Pak Presiden dan saya.
Sudah setujui untuk di follow up.
Jabodetabek ini kan.
Pusatnya Jakarta, tapi kan di Jawa Barat.
Ada Depok, Bekasi, kalau di Bantennya.
Ya, jadi solusinya satu, memang.
Mengurangi pembangkit listrik.
PLTU-nya masih ada, minimal dia pakai.
Jadi dia turun.
Terus pelan-pelan harus ke energi terbarukan.
Ternyata polusi Jakarta itu.
Kendaraan. Nah, kendaraan.
Tadi, kalau nggak bisa harus.
Tetap bepergian, konversilah.
Tapi kalau masih juga motor mobil.
Bensin pakai scrubber juga bahasanya.
Itu knalpotnya dikasih.
Covid kan udah mengajarkan.
Nah, itu harus diterapkan. Nah, Jawa Barat.
Sudah memberikan contoh. Jadi gabungan.
Konversi pembangkit listrik.
Ke energi terbarukan, mengkonversi ke.
Mobil listrik, mengurangi pergerakan.
Emisi, terus kalau darurat.
Jabodetabek polusinya tidak seperti sekarang. Dan transportasi publik ya.
Transportasi publiknya.
Juga diperbanyak termasuk.
Bisnya dikonversi ke mobil.
Listrik dan lain. Good governance.
Nah, ini bagaimana sama 5 tahun ini?
Transformasi atau reformasi.
Birokrasi yang dilakukan korupsi kan.
Inilah tantangan. Dua hal yang.
Saya lakukan selama 5 tahun.
Ngajak semua yang cinta Jawa Barat.
Maka saya melahirkan institusi namanya.
delapan puluh anak muda
Cyber hoax, unit kerja.
Sekarang seliweran luar biasa.
Kita bikin Jabar Quick Response.
Untuk menolong kemanusiaan.
Setiap ada masalah kemanusiaan rumah.
Roboh, rumah sakit.
Atau butuh dibantu itu.
Korupsi juga dengan digital.
Semua transparan. Transparan.
Government di masing-masing kabupaten sudah.
Karena di Jawa Barat PNS-nya bisa.
Dievaluasi 360 derajat.
Oleh atasan, oleh kolega, dan oleh bawahan.
Harus input secara digital.
Hasilnya kita punya big data.
Mana PNS yang juara.

mana yang jelek kan
Sebagai gubernur kalau ada rotasi mutasi.
Kasih saya tiga kandidat terbaik.
Untuk kepala dinas pendidikan.
Keluar secara AI yang muncul.
Sekarang pakai ini AI.
Ya, dan inilah.
Yang membuat kinerja.
PNS kita di merit system.
Dan seluruh kota kabupaten provinsi.
Jadi dua tadi.
Kemudian digital transformasi.
Menjadikan birokrasi kita.
Tadi rewardingnya terbaik.
Inilah yang jadi.
Atau istilah sekarang satset gitu ya.
Justru jangan terlalu banyak red tape-nya kan.
Sudah ada. Kita kan ada cyber pungli.
Ribu kasus, Mbak.
Secepat itu kita merespon ya.
Kejadian pungli di terminal, kebanyakan.
Di sekolah sekarang itu udah kita.
Sampai 40 ribu.
Tapi yang paling membuat headache selama 5 tahun ini.
Yang membuat Kang Emil.
Sempat kena COVID nggak?
Nah, Tuhan Allah memberikan saya.
Saya nggak kena COVID. Istri kena.
Anak kena, supir kena, asisten.
Kena wakil gubernur.
Kena, Kapolda kena, Pangdam kena.
Semua karena kecuali gubernur.
Padahal gubernur ketemu sama.
Padahal saya tiap hari waktu Covid kan.
Turun ke lapangan. Mungkin karena ini ya.
Apa hidup sehat, olahraga.
Banyak berjemur juga.
Jadi olahraganya apa pagi-pagi? Saya berenang.
Badminton, jogging. Ya. Berenang, badminton,
Jogging, wah ini harus ditiru ini. Gubernur.
Yang betul-betul menerapkan hidup saya.
Kita masih ada satu segmen lagi ya.
Jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi.
Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Gubernur Jawa Barat.
What's next? Tadi sudah.
5 tahun, 5 tahun.
Kemudian ini masih satu tahun lagi ya.
Sebelum ada. Jadi.
Ini sudah merupakan bagian dari.
Agenda apa? Pertama.
Saya mau menikmati dulu selesainya.
Tugas. Ya mungkin seminggu.
2 minggu lah. Sama istri mau.
Jalan-jalan dulu lah karena waktu.
Hilang banyak sekali. Kemudian.
Kepuasan publik di bulan April.
Warga Jawa Barat ingin.
Saya gubernur lagi. Jadi kalau ada
Pemilihan gubernur besok.
Bisa kansnya tinggi lah. Kansnya tinggi.
Maka menjadi gubernur.
Jawa Barat kedua kali karena.
Jatahnya kan dua kali ya.
Itu sangat tinggi dan ada di hati saya.
Yang tidak saya duga survei.
Di DKI bagus.
Berarti ada pilihan juga.
Tapi hati lebih di mana? Ya, hati.
Masih di Jawa Barat tentunya. Tapi di DKI.
Dulu kan saya.
Penasihat Gubernur DKI. Nah, kalau nasional.
Saya kan ikut partai.
Golkar nunggu arahan aja.
Iya, nah mungkin lebih ke itu ya. Kita.
Kan oke, pemilihan gubernur masih.
Jauh, tapi yang jelas di depan mata.
Adalah pemilu ya. Kita sudah masuk tahun. Ya, karena tanggal
Oktober harus ada.
Registrasi presiden. Iya. Nah.
Kalau politik ya di Indonesia ini politik.
Ajaib sekali.
Saya mengikuti sejak.
Saya mulai karir saya ini paling ajaib.
Di dunia ya, orang yang dulu lawan.
Sekarang jadi kawan, yang ini pokoknya.
Bagaimana pandangan Kang Emil khususnya?
Sekarang katanya sudah pakai baju.
Masyarakat melihat politik itu.
Karena itu adalah sistem.
Yang akan mempengaruhi.
Masa depan kita kan. Jadi jangan.
Politik praktisnya sering kali.
Lebih banyak bad news yang tertampilkan.
Satu, jadi kita harus melek politik.
Yang kedua, saya
Ingin semua orang itu damai.
Menghadapi pemilu tahun depan.
Jangan ada lagi.
Iya, cuman agak susah nih dengan adanya sosmed.
Iya, ini tantangan makanya.
Kita lihat pemilu sebagai pesta.
Budaya yang geriang, yang gembira.
Karena semua yang akan terpilih.
Sebagai presiden, wakil presiden kan sudah.
Ada garis tangan lah ibaratnya ya.
Ya udah kampanye solusi aja.
Jangan kampanye keburukan. Nah, yang
Kita harapkan terpilih.
Para pemimpin-pemimpin yang.
Jumlahnya ratusan di daerah kan.
Dan presiden wakil presiden yang sesuai.
Pak Jokowi ini udah luar biasa selama 10 tahun.
Menurut saya. Pencapaiannya banyak.
Terukur, ada datanya. Menurut Kang Emil.
Harus dilanjutkan legasinya. Menurut saya.
Mayoritas harus dilanjutkan. Tentu.
Tidak sempurna adalah ya.
Nah, ketidaksempurnaannya ya tinggal disempurnakan.
Tapi nggak usah.
Merubah tiap rejim ganti arah.
Ganti arah menurut saya. Memang begitu.
Yang rakyat jadi bingung kan.
Yang penting mah kita.
Adil aja Mbak, jujur, yang bagus.
Kita lanjutkan, yang kurang-kurang.
Kita sempurnakan. Saya kira.
Itu narasi yang harus dibangun.
Dengan semangat tadi, damai. Tapi
Demokrasi ini sangat penting ya.
Penting karena kita sekarang ranking 16.
Dengan kondisi seperti ini.

Super power kan.
Nah, kuncinya kan tiga.
Satu, demokrasinya damai tiap 5 tahun.
Selama 20 tahun ke depan.
Menjadi penting, ekonomi digital.
Menjadi penting. Yang ketiganya.
Nggak boleh ada stunting karena 70.
Di 2045 itu kan anak muda.
Jangan sampai anak mudanya tangan di bawah kan. Baik.
Sampai juga ada kemunduran dari demokrasi.
Kita lihat kan lebih banyak kan sekarang.
Elit ya, oligarki dan lain.
Sebagainya, Kang Emil. Ini kita harus.
Akui ya, bahkan apalagi.
Sekarang politik dinasti. Saya merasa demokrasi.
Nama dalam itu.
Sangat penting ada. Demokrasi kita itu belum.
Matang, dikit-dikit gugat ke MK kan.
Iya, dan juga sangat sangat sangat transaksional.
Dan inilah terbuka.
Untuk terlalu terbuka untuk dagang.
Sapi dan lain Saya masih merasa, mohon maaf.
Masih mendominasi ketimbang rational voter.
Secara pribadi sendiri ya.
Atau mimpi apa yang.
Diinginkan dengan ini kan Kang Emil.
Saya kalau mau realistis, Kenapa sekarang?
Partai itu penting. Saya mau realistis sederhananya.
Menjadi gubernur lagi.
Pilihan paling realistis. Kalau ke nasional.
Gimana takdir aja. Kalau terbuka saya bismillah.
Tapi kan dengan gabungnya dengan partai ada.
Kenapa saya memilih berpartai? Karena saya melihat.
Pengambil keputusan politik.
Di negeri ini kan ada di partai.
Nah, selama 10 tahun saya tidak berpartai.
Jadi saya nggak punya ilmunya, kira-kira begitu.
Nah, mudah-mudahan dengan saya.
Bergabung ke partai.
Sempurnalah atau paripurnalah.
Cara berpikir saya bisa.
Berpikir sebagai eksekutif.
Sebagai civil society aktivis dulu kan.
Nah, sekarang bisa dalam.
Domain berpikir dalam skala kepartean.
Tapi kan nanti harus tunduk kepada.
Partai lah apa yang pilihan. Bagian.
Bagian dari proses yang harus.
Tapi kenapa Golkar? Ini kan masih banyak partai lain.
Golkar itu partai tengah.
Jadi saya merasa.
Tengah itu adalah.
Pancasila kan tengah.
Tidak memihak ke satu golongan.
Ke satu aspek tertentu.
Dia ada di tengah-tengah.
Mengayomi semua, satu itu.
Kelebihan Partai Golkar dia punya.
Politik, namanya sekolah.
Ya, karena paling lama ini partai dari Orde Baru.
Kemudian dia punya pelayanan publik.
Jadi yang melayani publik harus negara formal.
Partai juga bisa punya apa? Punya rumah sakit.
Punya klinik namanya Yellow Clinic.
Ada 12 sekarang.
Jadi saya jatuh cinta tuh karena itu.
Satu partai tengah.
Dua, melatih publik demokrasi.
Dengan membuat sekolah.
Dan tidak harus jadi kader untuk ikutan sekolah.
Kemudian melayani publik dalam bentuk.
Kesehatan, dan lain-lain.
Saya ini instrumen. Dan partai itu, Mbak.
Partai itu kayak mobil, gimana.
Supirnya di momen itu, gimana keneknya.
Di momen itu gimana penumpangnya.
Kalau brengsek ya mobilnya jadi brengsek.
Tapi kalau bagus.
Melaju kencang membawa.
Sekarang kan ini konstelasi untuk
Capres sudah mulai kelihatan.
Ada Ganjar, mungkin ada Anies. Nah, ini kan.
Kalau tidak salah ya Golkar udah mulai.
Memilih Prabowo lah.
Sendiri secara pribadi.
Dan ambisi Kang Emil.
Sendiri dalam Waktu sudah.
Nggak bisa dilama-lama.
Setiap partai harus Sikap. punya sikap.
Karena waktu tinggal terbatas.
Kan begitu. Kedua.
Juga belum final.
Pak Maruf Amin.
Dipilih H-1.
Pak Maruf Amin.
Mohon izin, tidak ada balihonya.
Tidak ada surveinya. Tuh.
Jadi pemimpin nasional. Jadi.
Karena hitung-hitungan ya mungkin.
Jadi pemilu itu tidak sematematis yang kita.
Bayangkan. Kadang-kadang tidak matematis.
Begini berarti takdirnya begitu, enggak.
Hari ini surveinya masih.
Betul itu kan survei udah berpasangan.
Pasangannya siapa kan belum ada.
Maka masih dinamis. Ada ambisi ke sana?
Kalau ada perintah partai.
Ya tentunya saya pertimbangkan.
Tapi bagaimana menurut Kak?
Kalau survei saya alhamdulillah. Karena kan dianggap sukses.
Ya, survei kan lumayan.
Kalau di cawapres saya.
Tapi mau nggak mengambil posisi?
Tadi kan saya nggak bisa nentuin sendiri.
Kalau ada dukungan.
Dari koalisi, dukungan dari.
Nggak bisa nentuin sendiri, itu poinnya.
Itulah kenapa saya masuk partai.
Kalau sendiri kan nggak ada backup.
Instrumen ekosistem kepartean.
Koalisinya sudah fix.
Dan masih panjang lah kalau dalam.
Hitungan politik. Kita taruhan dikit lah ya.
Menjelang menjelang akhir pendaftaran baru.
Ketahuan capres.
Iya, biasanya. Karena Nggak bisa jauh-jauh.
Hitung hitungan kertas kira kira siapa.
Dan mungkin siapa tahu nanti ada.
Berapa lama kira-kira?
Karena kalau ikut
Istirahat dalam artian, oh ini take a break.
Take a breaknya. Ya, maksimal.
Karena maksimal sebulan.
Yang tertunda. Terima kasih.
banyak atas kehadiran sama sama mbak desya anwar
Mudah-mudahan jelas. Agar.
Sebagai gubernur ini bisa.
Ada kira-kira kalau misalnya.
Kang Emil tidak menjadi.
Gubernur lagi, kandidat yang.
Sudah disiapkan. Sudah disiapkan.
Jadi mobil yang namanya Jawa Barat.
Onderdilnya semua.
Udah kinclong ibaratnya. Jadi gubernur.
Berikut itu tinggal ngegas lah ya.
Boleh bikin konsep baru, tapi perasaan.
Semua konsep.
Strategi udah diselenggarakan.
Karena sistem birokrasi saya sudah tadi.
Nanti gubernur baru mau siapa pun.
Dia tunjuk, cari aja.
Dari hasil seleksi digital itu.
Mobil Jawa Barat ini tetap.
Akan melanjutkan. Nggak harus mulai.
Dari awal lagi, nggak harus.
Terima kasih, selamat ya.
Menambah energi lagi nanti.
Kali ini jangan lupa Anda juga dapat.
Menyaksikan acara ini di CNN Indonesia.
Com dan di YouTube CNN Indonesia.
Insight with Desi Anwar. Sampai jumpa.